Anda masih bersama kami di CNN Indonesia New Day.
Kejaksaan Agung bakal memeriksa Menteri Pemuda dan Olahraga Dito Ariotedjo pada Senin 3 Juli hari ini.
Dito diperiksa terkait kasus dugaan korupsi Bakti Kominfo yang melibatkan Menkominfo nonaktif Johnny Plate.
Kepada cnnindonesia.com, Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Jampidsus Kejagung, Febri Ardiansyah,
Pada Minggu telah mengonfirmasi bahwa Dito akan diperiksa penyidik Kejagung Senin sekitar pukul 9 pagi. Renang itu kebetulan itu teman saya. Jadi memang tadi ada menurut saya.
Dito diperiksa terkait kasus dugaan korupsi Bakti Kominfo yang melibatkan Menkominfo nonaktif Johnny G. Plate.
Johnny didakwa merugikan keuangan negara 8 triliun rupiah.
Kini, Joni tengah diproses Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat sebagai terdakwa dalam kasus ini.